Puluhan musisi tanah air bersilaturahmi.
Dengan Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka, Jakarta.
Pada Kamis siang.
Di antara mereka ini ada Bunga Citra Lestari atau BCL.
Dan juga Prabu Revolusi.
Nah, itu dia. Saya baru mau nyebutin itu.
Mungkin lah mana lagunya.
Paling enggak ya harus diundang juga sebenarnya.
Nah, mereka ini pemirsa didampingi Kepala Badan.
Ekonomi Kreatif Triawan Munaf.
Dan mereka melaporkan hasil dari Konferensi Musik Indonesia.
Yang telah digelar di Kota Ambon 7-9 Maret yang lalu.
Dalam arahannya, Presiden Jokowi meminta.
Menyusun visi dan misi dalam memajukan.
Industri musik tanah air agar program kerja konkret.
Yang bisa dicapai para musisi setiap 5 tahun sekali.
Kepala Badan Ekonomi Kreatif Triawan Munaf.
Yang mendampingi silaturahmi tersebut menyampaikan.
Para musisi sudah mulai mengerjakan proyek.
Untuk membuat sebuah sentra data berbasis aplikasi.
Hal ini untuk mengakomodir pengelolaan data musik.
Yang dapat menjadi jawaban bagi nasib musisi tanah air.
Hari ini sudah kami mulai sebuah proyek.
Proyek yang cukup besar dan cukup rumit.
Karena melibatkan banyak sekali stakeholder.
Di dalam maupun di luar negeri.
Untuk bisa kita ini memiliki suatu big data.
Yang mutakhir, yang selalu terupdate, yang.
Tiap hari ini ciptaan-ciptaan lagu ini selalu ada.
Dan itu harus bisa didaftarkan.
Sementara itu, Ketua Konferensi Musik Indonesia,
Glenn Fredly mengaku pihaknya serius.
Dengan target memajukan industri musik di tanah air.
Salah satunya dengan mendirikan konservatorium musik.
Di kota Ambon dan sekaligus sebagai konservatorium pertama di tanah air.
Tapi konferensi musik ini akan kita gelar menjadi acara tahunan.
Nantinya akan menjadi sebuah poin besar untuk bisa memberikan.
Rekomendasi untuk kemajuan ekosistem musik Indonesia.
Terutama dalam rangka mendukung Ambon menjadi kota musik dunia.
Yang memang dicanangkan oleh yang di submit oleh.
Badan Ekonomi Kreatif atau negara sendiri.
Selain Glenn Fredly, musisi tanah air yang datang bertemu Presiden Jokowi.
Di antaranya Bunga Citra Lestari, Yofi Widianto, dan Dwiki Darmawan.